Halo, selamat siang, Anda menyaksikan CNN Indonesia Update bersama saya Eva Yunizar.
Dua anggota DPRD Provinsi DKI Jakarta dilaporkan suspek virus COVID-19.
Pengawasan kesehatan anggota dan kebersihan lingkungan diketatkan.
Dua anggota DPRD suspek virus COVID-19.
Dibenarkan anggota DPRD fraksi PAN, Farazandi Fidinansyah.
Yang ditemui di gedung DPRD Rabu siang.
Saat ini DPRD masih menunggu hasil laboratorium keduanya.
Kejadian ini mempengaruhi aktivitas di DPRD.
Seluruh anggota diminta melakukan medical check up hingga Jumat ini.
Yang disediakan di gedung DPRD.
Sebagian besar anggota kini juga bekerja dari rumah.
Meski begitu, beberapa anggota tetap hadir di pertemuan penting DPRD.
Di mana mereka menggelar acara dengan menggunakan masker dan prosedur kebersihan yang tinggi.
Penyemprotan seluruh gedung DPRD juga diintensifkan setiap harinya.
Tadi malam ini satu gedung sudah disterilisasi.
Kami sudah berkoordinasi dengan Dinas Kesehatan.
Untuk protap atau protokol peningkatan kewaspadaan.
Pencegahan dan penanganan.
Kalau memang ada isu.
Ataupun wabah corona.
Jadi protokolnya kami lakukan.
Pembatasan undangan juga.
Nanti setting dan layout untuk social distancing juga kami laksanakan.
Alhamdulillah sehat semua.
Cuma memang kami memang memberikan edaran.
Dewan-dewan juga kalau tidak ada kegiatan.
Itu juga bisa dari rumah.
Guna mengantisipasi penyebaran COVID-19,
Seluruh area gedung KPK disemprot cairan disinfektan.
Penyemprotan dilakukan di seluruh wilayah termasuk ruang tahanan.
Rabu pagi, seluruh area gedung Komisi Pemberantasan Korupsi atau KPK.
Disemprot cairan disinfektan untuk meminimalisir penyebaran virus COVID-19.
Penyemprotan dilakukan mulai area depan, ruang pers hingga ruang tahanan yang ada di area belakang gedung KPK.
Penyemprotan sempat ditinjau langsung oleh Ketua KPK Firli Bahuri.
Penyemprotan disinfektan di gedung KPK dimulai sejak pukul 7.00 lewat.
Saat ini KPK juga membatasi kunjungan tahanan kasus dugaan kasus korupsi.
Untuk meminimalisir mewabahnya virus COVID-19. Kawasan wisata Istana Maimun Kesultanan Deli di Medan, Sumatera Utara mulai ditutup pada Rabu pagi. Istana Maimun akan
Dibersihkan dan disemprot disinfektan untuk mencegah penyebaran virus corona. Pengelola kawasan wisata Istana Maimun Kesultanan Deli, Medan menempelkan pengumuman dimulainya penutupan objek wisata utama di Kota Medan, Sumatera Utara, Rabu 18 Maret.
Langkah ini diambil sesuai instruksi Kementerian Pariwisata dan Wali Kota Medan.
Untuk mencegah penyebaran virus corona.
Obyek wisata yang dikunjungi 5 hingga 10 ribu pengunjung per bulan ini.
Akan dibuka kembali pada 1 April mendatang.
Selain ruangan istana, halaman dan pusat jajan di kawasan istana juga ditutup.
Pengelola akan membersihkan dan menyemprotkan disinfektan di balairung, ruang makan, dan ruang istana lainnya.
Semua tahu ya dengan maraknya virus corona ini. Jadi untuk mengambil langkah antisipasi dan pencegahan.
Di mana Istana Maimun juga merupakan salah satu tempat wisata yang paling ramai dikunjungi wisatawan.
Baik asing ataupun lokal.
Jadi untuk itu kita memutuskan.
Menutup Istana Maimun sementara waktu.
Berapa lama sampai kapan, Pak?
Mengikuti surat edaran dari Gubernur dan Bapak Wali Kota Medan.
Kita akan tutup selama 14 hari.
Baru buka lagi tanggal berapa berarti, Bang?
Demikian CNN Indonesia Update siang ini.
Saya Eva Yunizar dan CNN Indonesia News Report akan kembali bersama Farhanisa Nasution.